Euforia kemenangan tim nasional sepak bola Indonesia U23.
Usai menaklukkan Thailand dengan skor telak 5.
Pada pertandingan final SEA Games 2022.
Juga dirasakan oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam sebuah video yang diunggah di media sosial milik Pramono Anung,
Terlihat Presiden Joko Widodo bersama Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Serta Sekretaris Kabinet Pramono Anung bersorak riang.
Usai Indonesia berhasil mengalahkan timnas Thailand.
Dikutip dari akun Instagram Jokowi,
Presiden mengungkapkan perjuangan pemain sepak bola Indonesia.
Pada SEA Games

Begitu luar biasa.
Tim Garuda Muda Indonesia berhasil mempersembahkan emas sepak bola dari SEA Games.
Setelah penantian panjang selama 32 tahun.
Karena Indonesia Thailand 5-2.
Yang saya sampaikan kemarin.
Kelihatan sekali ada.
Main tanpa beban mental.
Ini kan sudah kita tunggu 32 tahun.
Untuk menjadi juara di

Tiga.

Kebahagiaan atas menangnya Timnas Indonesia pada partai final ajang SEA Games 2023 Kamboja.
Juga dirasakan oleh masyarakat Indonesia.
Kegagalan timnas tampil pada Piala Dunia U20.
Dijawab tuntas oleh para punggawa Garuda Muda.
Pada SEA Games 2023 Kamboja.
Dengan merebut medali emas setelah puasa gelar lebih dari 30 tahun.
Harapannya semoga Indonesia lebih maju.
Pokoknya lebih maju banget deh.
Untuk sepak bolanya lebih kompak.
Lebih maju lagi intinya.
Semoga ke depannya tambah.
Maju lagi persepak bolaan Indonesia ya kan.
Kan ke depannya kita masih banyak event-event lainnya tuh.
Kemenangan ini dirayakan dengan konvoi.
Menggunakan sepeda motor.
Dan mengibarkan bendera merah putih.
Warga pun berharap.
Timnas sepak bola Indonesia.
Terus mengharumkan dunia sepak bola tanah air.
Di kancah sepak bola dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.